Kami kemarin memang sempat mendengarkan di media televisi ada telur palsu.
Video yang memperlihatkan sejumlah telur ayam yang membeku ini viral beberapa hari terakhir.
Diunggah Linda Agustini, warga Ngadisimo, Kota Kediri, Jawa Timur.
Kehebohan video itu membuat polisi serta Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian turun tangan.
Telur itu pun dibawa ke laboratorium untuk diperiksa Senin kemarin. ini ya. Mohon pihak yang
Jangan-jangan ada kandungan yang berbahaya dalam telur-telur tak lazim itu.
Maaf, lah ini seperti ini.
Kasat Reskrim Polres Kediri Ibtu Girindra Wardana pada Selasa siang menyatakan telur diuji dengan pemeriksaan organoleptik atau uji indera dan sensori.
Dan hasilnya semua telur yang diuji dinyatakan telur asli, tidak ada unsur yang berbahaya, bahkan aman untuk dikonsumsi.
Kita telusuri, kita labkan telurnya, kita telusuri penjualnya, kemudian penjualnya ambil dari mana kita telusuri dari sumbernya.
Kemudian dari pihak
Instansi terkait menyatakan bahwa telur ini adalah asli, yaitu Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian.
Begitu mengetahui hasil laboratorium, pengunggah video telur yang diduga palsu, Linda Agustini dan adiknya Anik membuat video permintaan maaf.
Orang awam dan sempat panik.
Telurnya berbentuk seperti
Itu mungkin ada ucap atau kalimat yang salah tentang ngomong kalimat telur palsu.
Ternyata setelah kami konfirmasi dengan dinas terkait.
Alhamdulillah telur itu ternyata telur, iya. Asli keluar dari ayam.
Gara-gara video telur diduga palsu itu, warga Kediri sempat resah.
Padahal yang menyebabkan telur membeku dan dianggap tidak lazim itu.
Lebih karena disimpan di kulkas.
Kulkas pada suhu yang terlalu dingin.
Kasus ini tidak diteruskan ke ranah hukum karena penjual telur merasa tidak dirugikan.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur. Mohon maaf loh. Seperti